Pelisak Bawon Batu.
Dekku kitak, dekku nyadu.
Itulah kata pepatah suku Sasak yang selalu dipegang Tuan Guru Haji Hasanain Juwaini.
Pepatah ini memiliki arti bahwa harus melihat contoh dari kerja nyata, baru bisa ditiru.
Karena itulah, Tuan Guru, begitu ia biasa dipanggil, turun tangan memberikan contoh untuk menghijaukan lahan tandus di Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Tak mau jauh-jauh, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Haramain Narmada Lombok Barat ini.
Mengembangkan konsep penghijauan yang dimulai dari pondok pesantren.
Pondok pesantren dipilih karena gerakan pelestarian berbasis agama sangat bisa diterima masyarakat Lombok.
Tuan Guru, kalau kita berbicara mengenai kesulitan-kesulitan yang dihadapi ketika ingin melakukan upaya-upaya penghijauan yang dilakukan ini, apa, Tuan Guru?
Ya, mengkompromikan antara kepentingan kita untuk.
Sesegera mungkin dapat merehabilitasi hutan kita, hutan lindung yang masih tersisa.
Karena mengejar waktu ya, terlambat 10 tahun dari sekarang ini proses penggurunan Pulau Lombok ini sudah tidak bisa lagi ditahan.
Maka kita sangat memerlukan kecepatan untuk itu.
Tetapi di satu saat masyarakat kita memang tradisi dan budaya mereka saling bersimbiosis dengan alam ini.

tidak bisa lagi ditahan tidak bisa lagi ditahan
Dipisahkan. Jadi tidak bisa memisahkan masyarakat dengan simbiosis mereka dengan alam.
Sementara alam ini memerlukan saat-saat di moratorium dan sebagainya.
Nah, inilah yang perlu kita carikan jalan agar win-win solution bagi kebutuhan kita untuk mempercepat penghijauan ini dan juga kebutuhan kehidupan masyarakat sehari-hari.
agar selamatkan hutan agar selamatkan hutan agar selamatkan hutan agar selamatkan hutan
Misalkan melakukan produksi di tengah hutan, kemudian mereka dialihkan.
Atau solusinya seperti apa yang ditawarkan pada mereka?
Solusinya kita approach kedua-dua kepentingan tadi.
Sesegera mungkin kita melakukan proses penghijauan di dalam hutan kita yang sudah rusak ini.
Sesegera mungkin, secepat mungkin dengan berbagai cara.
Masif ya, baik dengan memanfaatkan apa namanya.
Peraturan pemerintah, perda, undang-undang, dan sebagainya.
Kemudian kiat-kiat yang biasa kita lakukan antar pondok pesantren dengan pondok pesantren, pondok pesantren dengan masyarakat.
Itu harus sesegera mungkin dilakukan.
Tetapi pada saat yang sama juga kita mengharap kepada pemerintah untuk membuat kebijakan-kebijakan yang ramah dengan mereka.
Misalnya pabrik-pabrik, perusahaan-perusahaan yang membutuhkan tenaga kerja banyak.
Buatlah di pinggir hutan.
Agar pekerja-pekerjanya adalah masyarakat-masyarakat pinggir hutan ini.
Kemudian selama ini kalau mereka menjual produk-produk yang kalau dibawa ke pasar nilainya begitu rendah.
Cobalah apa namanya dimodifikasi, misalnya kalau selama ini hanya jual pisang ke pasar.
Naikkanlah menjadi tepung pisang.
Apa yang Tuan Guru lihat support yang diberikan pemerintah sejauh ini?
Saya sangat sangat optimis untuk gerakan kali ini ya.
Gebrakan kali ini saya sangat optimis karena semua pihak tanpa kecuali untuk gerakan ini mendukung.
Pemerintah provinsi sampai sudah mengeluarkan pergub.
Sekarang dalam proses untuk membuat perda wajib menanam.
Nanti para murid-murid, para santri-santri, pramuka, mahasiswa akan secara random.
Dikirim ke camp dan dari camp berangkat menanam ke semua lokasi-lokasi yang ada di sini.
Kemudian juga dinas kehutanannya, bupatinya, bahkan sekarang yang menggembirakan ini pihak UNDP juga turun tangan.
Akan membuat program yang ramah dengan ini.
Jadi kami sepakat, termasuk dengan kepala desa. Tadi kita sudah bertemu bahwa mari kita membuat sebuah sejarah di dunia ini.
Bahwa ada hutan lindung yang hancur.
Yang bisa kita selamatkan seperti sedia kala.
Inilah sekarang ini bersama-sama kita lakukan.
Kan kadang-kadang masalahnya adalah bahwa sesuatu hal yang bagus kadang-kadang sangat terlihat memang bagus di awal.
Tapi kita, masyarakat kita cenderung susah untuk membuat itu sustainable, itu susah.
Atau ini berkelanjutan itu susah. Jadi hanya bagus di awal, tapi untuk berkelanjutannya susah.
Nah, bagaimana Tuan Guru untuk merencanakan ini?
Ini bisa berkelanjutan sehingga mungkin dari awal-awal yang tadi Tuan Guru bilang bahwa.
Mulai murid SD, SMP, SMA, pramuka, mungkin madrasah juga diajak bergabung untuk melakukan penanaman.
Bagaimana ini akhirnya nanti mereka bisa mensosialisasikan ini semua.
Sehingga ini bisa berkelanjutan sampai ke mungkin ke anak mereka, ke yang lain-lain gitu.
Ya, sebetulnya kearifan lokal kita menuntut itu.
Kita nggak punya pilihan selain hutan yang lestari.
Karena memang kita ini.
Kemudian ajaran-ajaran agama juga mewajibkan seperti itu.
Amanah penciptaan manusia itu beribadah kepada Allah dan melestarikan alam.
Sudah jelas. Jadi memperkuat ini.
Jadi pendekatannya lebih pada ke agama dulu.
Keagamaan dan kultur.
Ka mada na kol-kol.
Kita perkuat di tengah-tengah masyarakat.
Peganglah ajaran agama, junjung tinggilah kearifan lokal kita.
Yang kita harus merawat hutan kita.
Untuk menyelamatkan masa depan kita dan masa depan cucu kita.
Nah, inilah yang harus terus kita perkuat di tengah-tengah masyarakat.
Insya Allah dengan modal ini ya, energi untuk terus-menerus mempertahankan hutan kita ini.
Kami harapkan bisa berkelanjutan.
Tuan Guru optimis untuk itu.
Tahun sudah, Tuan Guru menghijaukan kawasan Lombok Barat dan sekitarnya.
Kini sudah sekitar 36 ribu hektar lahan tandus telah ia hijaukan bersama para santri dan warga sekitar.
Upaya yang dilakukannya tentu saja mendapat perhatian lebih dari pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Kalau bicara Tuan Guru Hasanain, sebenarnya beliau itu melakukan aktivitas ini kan dari gerakan hati.
Karena gerakan hati, maka ada tidak ada dukungan orang lain, beliau pasti akan mengerjakan.
Tetapi kami sebagai pemerintah tentunya tidak akan diam.
Ada orang yang seperti beliau kita harus dukung.
Makanya dari program yang sudah selama ini dilakukan, kami coba juga melakukan bantuan pembibitan ke pondok-pondok pesantren.
Kenapa ke pondok pesantren?
Karena kita tahu di sana ada santri yang tentu bisa mendukung di dalam kegiatan.
Kita ketahui di NTB ini kita memerlukan tutupan lahan yang cukup banyak, Pak.
Jadi per tahun kami targetkan 20.000 hektar yang harus kami tanami.
Nah, 20 ribu hektar ini kan tidak bisa dari satu sumber anggaran.
Maka dukungan dan partisipasi masyarakat.
Itu kita butuhkan.
Agar penghijauan semakin luas di Pulau Lombok.
Tuan Guru bahkan menyisihkan lahan seluas 1 hektar di sekitar pondok pesantren untuk areal pembibitan.
Dan tak semuanya langsung berjalan mulus.

maksud pada barang
di latar satunya tiongkok ada satu realisasi apa
itu obat sarkotika
Tuan Guru mencari tanaman yang cocok dan bisa berkembang dengan baik di tanah Lombok.
Di antaranya adalah kaliandra, jati Belanda, sengon, trembesi, flamboyan, pepaya, dan mahoni.
Tanaman ini dikenal kuat dengan tanah yang keras dan bisa berkembang dengan baik di Lombok.
Tuan Guru mengajak setiap santri untuk mengelola lahan pebibitan ini.
Mulai dari proses menanam hingga proses menyiangi dari gulma dan menyiram bibit.
Lahan pembibitan ini sejauh ini pengelolaannya memang memberdayakan para santri di sini.
Atau ada tenaga khusus yang memang dikerahkan untuk merawat di sini?
Mereka di dalam organisasi itu punya dia bagian pembibitan, departemennya lah.
Departemen Pembibitan. Ya, itu ada pengurusnya, ada ketuanya, ada sekretarisnya.
Sekretaris, ada bendaharanya.
Mereka diberi biaya sekitar 360 juta setahun untuk menjalankan tugas-tugasnya.
Mereka lah yang mengatur teman-temannya, membuat jadwal hari ini.
Kelas berapa yang kerja di sini, kelas berapa yang memelihara, dan seterusnya.
Begitu, jadi sudah terorganisir rapi.
Oke, dana itu dari mana Tuan Guru? 360 juta itu bukan angka yang kecil gitu ya untuk sebuah pondok.
Pesantren begitu.
Kan mereka ada dana sumbangan wajib di awal.
Itu yang nanti dengan musyawarah dengan wali santri bahwa sumbangan wajib ini akan diarahkan untuk pemeliharaan lingkungan.
Ada yang untuk bangunan, ada yang untuk membantu untuk silang, subsidi silang dan sebagainya.
Di antaranya itu 360 juta itu diperuntukkan untuk khusus lingkungan.
Dana yang pokok yang datang dari pesantren.
Tapi sewaktu-waktu ada juga para simpatisan yang dia tidak punya kesempatan untuk ikut bekerja di sini.
Maka dia titip uang, ya sudah saya pakai uang untuk bantu.
Kira-kira 1 miliar lah habis setiap tahun untuk pembuatan bibit ini.
Awalnya ada kesulitankah ketika memperkenalkan program bahwa di pesantren Harmain ini untuk ada program semacam penghijauan dan sebagainya?
Ada sedikit kesulitan nggak untuk menerapkan program itu pada santri-santri?
Terutama santri-santri yang masih baru mungkin.
Kesulitan itu pasti ada ya.
Itulah sebabnya kita di sini punya dua cara ya.
Pertama, secara administratif kita bikin lembaga khusus di organisasi mereka, organisasi santrinya.
OSIS kalau bahasa sekolah biasa.
Kemudian kita bikin juga tempat pembibitan sini.
Ini wajib ada 1 hektar setiap.
Kita tidak pernah kurang dari 1 hektar lahan untuk tempat pembibitan.
Sehingga para santri ini kan setiap hari melihat ada proses pembibitan di situ.
Di situlah mereka belajar langsung.
Kemudian kita punya demo plot tempat kita menanam.
Setiap saat masih ada tersisa lahan-lahan yang belum ditanam, ke sanalah mereka diajari bagaimana cara menanam. Ya.
Kesulitannya bisa diatasi dengan cara itu.
Pendistribusian bibitnya seperti apa nantinya?
Kita ada punya kendaraan ya.
Kalau zaman dulu kita banyak minta bantuan pemerintah yang punya mobil dinas.
Tapi sekarang kita sudah punya mobil sendiri untuk mengantar bibit-bibit.
Ada orang yang meminta bibit.
Atau memang sepenuhnya inisiatif dari kita untuk menyerahkan bibit ini ke beberapa lahan lahan yang kita lihat?
Misalkan survei lahan ini kosong, butuh kita penghijauan gitu.
Atau ada inisiatif dari warga sendiri yang datang ke sini meminta saya butuh bibit ini, cocoknya dengan tanaman apa yang bisa ditanam di lahan ini gitu?
Semua itu ada.
Yang minta ada.
Bahkan ada yang cuma SMS.
Misalnya SMS, Pak Ustadz, di daerah ini, desa ini ada lahan kosong kira-kira sekian hektar.
Ada yang sejenis itu.
Ya, jadi kita organisir santri, naikkan bibit di kendaraan, mereka pergi tanam.
Kadang-kadang saya juga ikut menanam.
Tapi ada juga yang kami butuh bibit sekian puluh ribu, kami kirim kendaraan jam ini, tolong difasilitasi.
Seperti itu juga ada.
Ada juga yang seadanya, perlu 100, 200, mereka ambil sepeda motor, bawa sepeda motor, ikat di sepeda motor, bawa.
Jadi ada juga yang kita kerjasama dengan orang orang yang sedang pesta pernikahan.
Supaya nanti begitu pulang kan biasanya dibekali dengan kotak jajan.
Nah, itu tambahannya pohon satu.
Silahkan ditanam di lahan Anda sendiri.
Kalau enggak, kasihkan kepada orang lain ditanam.
Jadi berbagai macam cara kita lakukan.
Pameran-pameran buku, terutama teman-teman dari Bali.
Biasanya ngangkut bibit di sini.
Pameran-pameran itu nanti sepulangnya para pengunjung itu dititipi bibit.
Selain pembibitan, Tuan Guru memang gencar mendorong kesetaraan perempuan di pesantrennya.
Ia juga mengajak santrinya untuk mengelola sampah di lingkungan pondok pesantren.
Selama ini, sampah menjadi masalah di lingkungan pondok pesantren karena tak dikelola dengan baik.
Nah, kalau bisa dijelaskan sebenarnya ini tempat apa, Tuan Guru?
Olah sampah sampai tuntas.
Olah sampah sampai tuntas.
Jadi konsepnya itu sampah wajib dituntaskan di sumber produksinya.
Tidak boleh menginap.
Kemudian sudah selesai dilakukan 3R.
Nah, sisanya yang tidak lagi mungkin bisa diolah.
Itulah yang kemudian dimasukkan ke dalam tungku pemusnahan itu.
Dari mana dulu awalnya ada ide untuk bikin Osamtu ini?
Ya, kita dulu cukup getir ya.
Karena kita mulai dari yang standar.
Dari yang punya miliknya rumah sakit.
Itu satu mesin dengan kapasitas 1 kuintal per jam.
Itu harganya 5 miliar.
Kemudian biaya operasionalnya sampai 2,5 miliar sebulan.
Jadi ternyata kita bagaimanapun tidak mampu membeli seperti itu.
Juga akumulasi sampah kita 1 ton sehari.
Jadi kita harus mencari jenis lain lagi.
Kita coba jenis yang biasa diperjualbelikan.
Ternyata itu juga operasionalnya tinggi.
Karena masih harus menggunakan bahan bakar baru.
Seperti oli bekas atau seperti batu bara dan sebagainya.
Itu juga tidak cocok.
Nah, akhirnya kita temukan sistem pengolahan seperti ini.
Yang sampah yang bisa terbakar.
Membakar sampah yang tidak bisa terbakar.
Dan jadi sampah ini tanpa.

Itu ternyata bisa kita atur konstruksinya.
Jadi tarikan udara dari cerobongnya kenceng.
Sehingga tarikan udara masuk dari magmanya.
Bawah magma ini cepat.
Itulah yang meniup.
Maka terjadi proses pembakaran lebih cepat.
Proses pengeringan lebih cepat.
Butuh waktu berapa lama?
Sampai akhirnya jadi.
Sudah berapa kali gagal?
Sudah nggak kehitung ya.
Sudah nggak kehitung berapa kali gagal.
Jadi prosesnya 4 tahun dan itu intensif.
Setiap hari kita coba cari formulanya.
Kita cari formulanya sampai akhirnya ketemu yang seperti ini.
Hasil dari Osaptu ini sebenarnya apa?
Jadi abunya ini nanti bisa diayak.
Kasarnya itu bisa menjadi pupuk.
Halusnya ini bisa dicampur dengan ini kita punya fasilitas juga pencetakan batako ya.
Tapi batakonya ini batako ringan.
Kemudian batako anti api.
Jadi dari abu bisa dicampur dengan semen dan pasir, dicetak.
Inilah yang jadi batako anti api.
Nah, kan Tuan Guru pernah cerita nih bahwa sebenarnya ketika membangun ini ada kontroversi gitu ya.
Dari masyarakat ketika menganggap bahwa sebenarnya.
Asap yang dihasilkan itu juga cukup mengganggu gitu katanya bagi warga sekitar.
Sejauh ini bagaimana Tuan Guru bisa meyakinkan masyarakat sekitar?
Bahwa sebenarnya ini jauh lebih aman ketimbang sampah itu tidak mendapat perlakuan yang lebih baik begitu.
Sebetulnya masyarakat bisa melihat sendiri bahwa kalaupun tidak melakukan pusat pembakaran seperti ini.
Masyarakat akan membakar di mana-mana.
Tetapi masyarakat perlu dalil-dalil ilmiah.
Maka kami bekerja sama dengan ahlinya, yaitu Pak Sri Wulan, Tejo Wulan.
Yaitu adalah dia wakil presiden pengelolaan sampah dunia, beliau itu.
Jadi kita minta untuk melakukan riset apa sesungguhnya plus minus daripada sampah ini dibakar atau dibiarkan.
Maka ditemukan bukti ilmiah bahwa sampah yang teronggok berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun itu lebih berbahaya.
Ketimbang yang langsung dibakar.
Yang langsung dibakar ini risikonya hanya asapnya.
Tetapi kalau sampah yang teronggok ini, baunya, ya rupanya jelek.
Kemudian mengundang bakteri, mengundang nyamuk, mengundang lalat, belatung dan lain sebagainya.
Dan juga berbahaya sekali kalau dikonsumsi oleh misalnya sapi, kambing, atau tikus dan sebagainya.
Itu akan menyebarkannya lagi.
Sebetulnya teknologinya sudah siap untuk menghilangkan sampah ini sama sekali.
Ya, kendalanya ini butuh power ya.
Power listrik untuk kapasitas 1 kuintal saja power listriknya 7.000 watt. 7.000 watt.
Kalaupun kita punya uang, mungkin PLN tidak bisa menyediakan. Tidak bisa mencukupi untuk itu.
Bisa mencukupi. Saya kira ini yang paling mungkin kita lakukan sekarang ketimbang kita berpangku tangan membiarkan sampah ini tidak tertangani.
ini sudah dikonsumsi oleh masyarakat dan masyarakat yg tempat berpengalaman jelas

Putra pendiri Pondok Pesantren Nurul Haramain Narmada Lombok Barat ini sempat menimba ilmu di Pondok Pesantren Gontor, Jawa Timur.
Sekembalinya menimba ilmu, Tuan Guru bertekad mendedikasikan dirinya untuk mengembangkan pondok pesantren Nurul Haramain. 2 juta setahun dapat. Sebagai seorang pemimpin pondok pesantren, ia dikenal.
Cukup dekat dengan para santri. Tak jarang, ia langsung mengajak dialog para santri.
Calon santri yang ada di pondok pesantren untuk membahas masalah lingkungan.
Tak heran jika para santri dan guru menjadikannya sosok idola.
Sangat luar biasa gitu kan, bisa memotivasi siapa saja gitu, termasuk santriwatinya.
Bahkan orang-orang teratasnya itu bisa termotivasi oleh dia.
Bisa mengajarkan kita bagaimana menghadapi hidup gitu.
Dari orang miskin, orang kaya, motivator terbaik menurut saya.
Motivator terbaik, bapak terbaik.
Sosok Tuan Guru itu kalau disampaikan dalam bentuk ucapan memang kami sangat sulit untuk menyampaikan tentang beliau.
Karena bagi saya pribadi beliau adalah seseorang yang luar biasa.
Panutan buat kami semua yang khususnya yang tinggal di Pondok Pesantren Nurul Haramain ini.
Saya sendiri, jadi beliau ini orang yang luar biasa.
Jadi beliau tidak meminta langsung untuk kita menyelesaikan.
Tapi beliau mencontohkan ke kita.
Jadinya kita tahu apa yang harus kita kerjakan.
Di balik sosok Tuan Guru Haji Hasanain Juwaini,
Ada seorang istri yang selalu setia menemaninya mengelola pondok pesantren.
Dialah Runiati Ilarti, sang istri.
Tak pernah ia mengeluh meski kesibukan sang suami sering kali membuatnya harus kesepian di rumah.
Keempat putra putrinya tak lagi tinggal bersamanya.
Karena menempuh pendidikan di luar negeri dan luar pulau.
Namun, ada kalanya ia perlu mengingatkan sang suami untuk beberapa hal yang sering kali dilupakan.
Selain sebagai pendamping hidup.
Ia selalu menganggap Tuan Guru sebagai contoh terbaik bagi dirinya, anak-anak, dan para santri.
Sering bercanda dia malah, bercanda, kadang serius.
Tapi lebih humoris bapaknya kok, humoris.
Dia adalah, yang saya tahu dia itu udah humoris, pekerja keras, yang tulus, tegas, dan sangat menghargai waktu.
Saya sangat mendukung dia karena saya tahu yang dia lakukan itu.
Tidak membahayakan iman, tidak membahayakan akhlak, tidak membahayakan umat dan lingkungan.
Berkat kerja keras yang dilakukan Tuan Guru.
Ia mendapat pengakuan banyak pihak, baik dari dalam negeri maupun mancanegara.
Tahun 2011 lalu, ia mendapatkan penghargaan Ramon Magsaysay Award.
Ia dianggap mampu melestarikan lingkungan dengan melibatkan para santri dan juga melakukan kesetaraan gender.
Sebelumnya, di tahun 2008, ia juga diganjar Ma'arif Award.
Dan yang terakhir di tahun 2016 ini.
Ia mendapatkan penghargaan dari pemerintahan Joko.
Widodo berupa Kalpataru untuk kategori pembina lingkungan.
Masih banyak yang ingin dilakukan Tuan Guru untuk semakin menghijaukan Pulau Lombok.
Saat ini, ia membangun sebuah supercamp atau pusat pendidikan para santri.
Selain mengajarkan ilmu berbahasa Inggris,
Di Supercamp Madani ini, santri juga diajak mendekati alam.
Agar tumbuh rasa cinta dan sayang pada lingkungan sekitar.
Tak hanya itu, ia bahkan sering didatangi sejumlah wisatawan yang peduli akan lingkungan.
Para wisatawan ini akan diajak menanam pohon di lahan yang akan dihijaukan.
Dengan memberi contoh, Tuan Guru ingin lebih menularkan ilmu hijau yang ia miliki.
Ia tak akan bisa seperti ini tanpa dukungan para santri.
Dan ia akan terus menjadikan peribahasa Sasak sebagai pegangan untuk menularkan ilmunya.